Memasuki tahun 2019, dunia otomotif tanah air diproyeksi masih akan didominasi oleh kendaraan multiguna atau low MPV.
Lalu bagaimanakah persaingan segmen low MPV ini akan berjalan di 2019? Berikut liputannya.
Pasar low MPV yang cukup gemuk di tanah air baik dari segi varian dan juga penjualan.
Kini masih didominasi Toyota Avanza, Mitsubishi Xpander, Daihatsu Xenia, Suzuki Ertiga, Honda Mobilio, dan juga pendatang baru dari negeri Tiongkok, Wuling Confero.
Di awal tahun 2019, bukti eksistensi mobil low MPV ditandai dengan diluncurkannya New Avanza dan New Veloz oleh pabrikan Toyota pada 15 Januari.
2019. Mobil keluarga dari Toyota.
Yang juga memasuki tahun ke-15-nya di tanah air ini mengalami penyegaran, baik dari segi eksterior maupun interior.
Bagian eksterior, mobil yang juga kembar dengan Daihatsu Xenia ini mengalami perubahan di sektor bumper depan dan spion yang lebih dinamis.
Perubahan terlihat di bagian lampu utama dan belakang yang sudah menggunakan teknologi LED dengan konsep split headlamp.
Yang juga menjadi ciri khas dari dua mobil MPV menengah dan high-end milik Toyota, yakni Voxy dan Vellfire.
Urusan interior, tidak banyak ubahan yang terlihat selain head unit dan juga pendingin udara yang sudah dioperasikan secara digital.
Dan tak ada lagi knop-knop putar yang terlihat.
Untuk urusan teknologi, tipe tertinggi yakni Veloz berkapasitas 1500 cc ini sudah mengusung smart keyless dengan tombol start-stop engine yang biasa tersemat di kendaraan mewah.
Hanya saja perubahan-perubahan ini tidak meliputi bagian dapur pacu yang masih sama dengan generasi sebelumnya.
Secara dasar, baik fisik dan interior, tidak ada ubahan signifikan alias minor change yang terjadi di mobil berkapasitas 7 penumpang ini.
Perubahan yang ada seakan terlihat didesain hanya untuk menyamakan model dan fitur dengan produk-produk yang lebih dulu dikeluarkan oleh kompetitor seperti Mitsubishi Xpander dan juga Suzuki Ertiga.
Wakil Presiden Direktur Toyota Astra Motor mengklaim bahwa ubahan yang ada di kendaraan terbaru mereka bukanlah respon untuk memukul balik kompetitor.
Yang sempat mengacak-acak singgasana Avanza di 2018 sebagai pemegang rekor penjualan mobil keluarga terbanyak.
Jadi sebenarnya ya kita tidak bereaksi terhadap suatu kompetitor karena kan untuk menyiapkan suatu produk kan perlu waktu.
Tapi yang kita selalu menyikapi secara hati-hati dan seksama adalah perubahan daripada customer itu sendiri.
Jadi sebenarnya yang kita lakukan ini merupakan reaksi kita untuk bisa memberikan sesuatu yang lebih baik terhadap perubahan dari kebutuhan pelanggan.
Itu sebenarnya yang terjadi.
Oleh karena itu kenapa ya tadi saya bilang, orang Indonesia itu, masyarakat Indonesia untuk low segment, MPV itu mereka tuh sangat concern kendaraannya tentu yang sesuai dengan kebutuhan lah, seven seater.
Mereka pengen yang sesuai kondisi jalanan Indonesia, maka ground clearance-nya inginnya tinggi.
Tapi selain itu mereka inginnya adalah yang value for money.
Dengan dimunculkannya New Avanza dan Veloz oleh Toyota, Mitsubishi sebagai kompetitor terkuatnya saat ini juga akan menyiapkan sejumlah langkah untuk menghalau dengan produk Xpander-nya.
Buat kami, fine, persaingan akan tentu saja akan semakin meningkat, tetapi pasarnya juga tentu saja akan membesar.
Jadi kami melihatnya itu peluang.
Dan bicara mengenai Xpander.
Kami yakin dan kami siap untuk bersaing.
Karena memang Xpander memberikan sesuatu yang berbeda.
Dan itu bisa dibuktikan bahwa Xpander mendapatkan Car of the Year Award dari sisi produk.
Kemunculan Mitsubishi Xpander di GIIAS 2017 lalu.
Sempat mengganggu tahta Toyota Avanza di tahun 2018 yang sebelumnya belum pernah tergeser oleh produk mana pun.
Xpander sempat mendominasi angka penjualan low MPV di atas Avanza selama 7 bulan berturut-turut sejak Februari hingga Agustus 2018.
Segmen low MPV diprediksi oleh sejumlah pihak masih akan menjadi primadona dari segi angka penjualan dan cenderung akan terus tumbuh.
Hal ini didukung oleh sejumlah faktor yang mempengaruhi masyarakat Indonesia.
Saya kira juga akan terus meningkat. Ya.
Pokoknya selama orang Indonesia masih family oriented, pasar MPV itu pasti pasar paling gemuk gitu.
MPV itu buat kelas menengah kan jadi kebutuhan yang mandatori, yang wajib.
Nah, semua orang harus punya MPV, kalau apalagi dia berkeluarga gitu.
Nah, saya kira tahun 2019 ini persaingan di segmen ini juga akan makin ketat.
Jadi selain ada pemain-pemain lama yang Jepang.

Bahkan pemain-pemain baru dari Tiongkok juga seperti Wuling dan DFSK juga mengeluarkan MPV gitu.
Jadi prediksi saya mungkin sampai 5 bahkan 10 tahun ke depan tetap ini pasar paling gemuk buat konsumen di Indonesia.
Bukan hal tidak mungkin.
Perang dagang di pasar low MPV tanah air akan kembali terjadi di 2019. Tidak hanya penyegaran yang akan dilakukan sejumlah produsen untuk produknya.
Namun juga adanya pemain baru yang akan hadir seperti produsen Nissan yang akan merebadge Mitsubishi Xpander untuk produk terbarunya yang dikabarkan akan menjadi suksesor dari low MPV mereka, Livina.
Kita tunggu saja pemberian dan kejutan apa yang nantinya akan diberikan oleh para produsen otomotif yang ada di tanah air dalam persaingannya di 2019 kali ini.
Albi Pratama, Jakarta. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.